Ini Eyang, aku tadi kesiangan.
Jadi aku harus buru-buru buat masak buburnya mama.
Loh, Mama kan udah gak tinggal sama kita lagi.
Ardi, saya sudah memberikannya obat penenang.
Ya, bangun ya.
Jagalah Ibu.
Buatlah dia supaya tenang.
Jangan sampai dia stres.
Satu hal yang dia pikirkan akan membuatnya menjadi gelisah seperti ini.
Pasti berpisah dari Intan bikin Naila stres dan kumat.
Aku tahu ini berat untuk kamu, Nay.
Tapi aku belum bisa melupakan masa lalu itu.
Aku belum sanggup menerima Intan sebagai anak kamu.
Kenapa Intan harus hadir dalam keadaan
Andai saja Intan bukan anak kamu, Nay.
Aku gak perlu menjauhkan kamu dari dia.
Kamu kan akan mendampingi Ibu Nela.
Kamu gak boleh stres begini dong.
Tenangkan pikiran kamu.
Bagaimana kamu bisa menenangkan Ibu Nella sementara?
Kamu sendiri banyak pikiran seperti ini.
satu lagi ardi

Oke. Oh ya, satu lagi Ardi.
Ibu Nela harus rutin minum obatnya secara teratur.
Karena itu akan membuatnya tenang.
Dan emosinya kembali stabil.
Kenapa jadi kayak gini sih?
Aku gak bakal biarin mama pergi.
Aku harus bisa buat Mama lupa sama Intan.
Intan gak ikut ke rumah.
Mas misahin Intan dari Kak Naila.
Iya.
Kamu harus ngerti.
Aku nggak bisa ngeliat Intan ada di rumah.
Apalagi setiap hari, setiap saat.
Dia ada di rumah.
Setiap aku melihat Intan.
Di kepala aku cuma ada kejadian pahit yang menimpa Naila.
Mas, kamu udah membuat keputusan yang salah.
Kayaknya satu hal yang terbaik untuk Naila dan semuanya.
Naila harus kumpul lagi sama anaknya Intan.
Mama bermaksud baik, Ardi.
Mama gak usah pura-pura baik sama Naila.
Aku tahu, Ma, Mama masih membenci Naila, iya kan?
Maya udah sadar, Maya udah cerita semuanya ke aku.
Mama selama ini menghalangi aku untuk menemukan Naila.
Mah, kalau mama emang masih pengen aku dan Tiara tinggal di rumah ini.
Stop ikut campur urusan keluarga aku, Ma.
Apalagi mencoba menghancurkannya.
Aku ini.
Aku akan terus memperjuangkan apa yang terbaik untuk kamu, walaupun.
Uang jaminan dan disetujui oleh pengadilan. Sekarang Bapak sudah bebas. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah.
Selamat, Pak Mirza. Kini Anda sudah bisa melanjutkan hidup dengan tenang. Iya, Pak. Pak, terima kasih banyak, Pak.
Bapak udah bantu saya, Pak. Sekali lagi makasih ya, Pak. Ya Pak, sama-sama. Itu bukan masalah. Pak.
Ustadz Hamzah yang sudah meyakinkan saya bahwa Anda tidak bersalah. Dan ini sudah kewajiban saya.
Membantu Anda. Iya, Pak. Ya Allah, terima kasih Allah. Ya ampun, aku kesiangan. Aku kan mau bikin bubur buat mama.
Kenapa buru-buru begitu?
Intan, pagi-pagi ngapain? Ini ya.
Aku tadi kesiangan, jadi aku harus buru-buru.
Buat masak buburnya Mama. Loh, Mama kan udah nggak tinggal sama kita lagi.
Jadi sekarang Intan gak usah repot-repot ngurusin mama, ya kan?
Intan, ini pasti.
Berat sekali buat kamu.
Tapi Intan masih punya Eyang.
Masih punya kakek Arif.
Masih punya Om Mirza.
Yang selalu ada.
Intan lebih baik siap-siap ke sekolah ya.
Aku gak mau sekolah, Eyang.
Kenapa nggak mau sekolah?
Intan inget gak pesannya mama?
Mama kan ingin Intan jadi anak pintar.
Karena mama bangga.
Kalau Intan jadi anak pinter.
Intan mau kan?
Pagi-pagi mukanya kok ditekuk.
Nanti cantiknya kurang lagi.
Kamu pasti lagi.
Tiara kasihan ngeliat mama ngamuk-ngamuk.
Kasian dia, Oma.
Kamu tenang aja.
Dia pasti akan sembuh.
Tiara selalu ceria.
Tapi semenjak Naila datang.
Dia jadi sedih, murung.
Seharusnya Naila memang gak pernah.
Muncul sebagai ibunya Tiara.
Dengan begitu cucuku gak akan.
Sekolah aku harus ngomong apa sama Intan?
Kamu masih mikirin anak jalanan itu?
Dia itu selama ini.
Dengan bermacam-macam masalahnya.
Kamu itu kan punya masalah sendiri.
Selesaikan juga masalah.
Dia pasti nyari mamanya.
Gak usah dipeduliin.
Kamu ingat gak sih?
Kemarin Tante Maya.
Di rumah sakit.